Intan sudah 4 bulan bekerja sebagai kurir di Jakarta.
Rabu pagi, Intan mendapat motor listrik pada acara peluncuran di Pasar Baru, Jakarta Pusat.
Perempuan kurir pos Indonesia yang disebut Oranger Mawar.
Kini mengantarkan barang dari satu titik ke titik lainnya dengan motor listrik.
Kurir seperti Intan dapat melunasi motor listrik ini dengan kredit yang ringan.
Untuk membantu meringankan karyawan Oranger ini untuk bisa mengkredit suatu motor.
Yang mungkin bisa lebih murah dijangkau dari motor-motor yang lain untuk membantu juga.
Karena lewat dari pos juga, mungkin bisa dibantu dari koperasinya juga.
Karena kan ini kan bisa dikredit gitu.
Direktur Utama Pos Indonesia Faizal Rohmat Jumadi mengatakan,
Motor listrik ini hanya diperuntukkan bagi kurir berjenis kelamin perempuan.
Dan mempunyai SIM C.
Syaratnya pertama perempuan, nah gitu. Yang kedua punya SIM C, itu saja cukup.
Bisa mendaftar kepada pos ya untuk menjadi Oranger Mawar.
Kemudian nanti kami akan memberikan helm, memberikan jaket untuk perlengkapan gitu ya.
Dan kemudian kami akan memberikan aplikasi untuk mereka bisa pick up.
Dan antar barang-barang yang memang dikirim melalui pos.
Pos Indonesia bekerjasama dengan Smooth Motor Indonesia untuk pengadaan motor listrik ini.
Jadi tidak ada noise, tidak ada polusi, dan penggunaannya juga sangat hemat dibandingkan bensin.
Selain tidak menghasilkan suara keras, motor listrik juga diharapkan mengurangi polusi udara di ibu kota.
Reza Siregar, Angga Cita Kesuma, Jakarta.